Kita beralih ke topik lain, anggota DPD RI Fahira Idris menjalani pemeriksaan di Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Terkait kasus meme Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan versi Joker.
Fahira Idris diperiksa sebagai saksi pelapor.
Fahira menyatakan dirinya terpanggil melaporkan Ade Armando karena permintaan para pendukungnya.
Fahira Idris membawa dua barang bukti di pemeriksaan perdananya.
Yakni tangkapan layar meme Joker Anies Baswedan yang diunggah Ade Armando.
Dan foto Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Fahira Idris mengaku mengapresiasi kerja Polda Metro Jaya yang merespons cepat proses pelaporan yang diajukannya.
Fahira mengaku mendapat banyak aduan melalui telepon maupun pesan di teleponnya.
Saat Ade Armando mengunggah foto meme Joker Anies Baswedan di sosial media.
Fahira Idris melaporkan Ade Armando dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Di situ juga saya banyak diminta untuk melaporkan.
Saya bilang, saya tanya balik, kenapa enggak kamu aja yang melaporkan, saya masih di kantor gitu.
Mereka bilang, "Uni, saya nggak berani, kita takut."
Artinya kami sudah menitipkan amanah pada Anda, Anda wakil kami, Anda lah yang melaporkan.
Jadi atas dasar itulah saya berkonsultasi dengan pengacara saya dari LBH Bang Japar.
Nah, ternyata memang itu sudah masuk unsur yang diduga pelanggaran pasal 32 ayat 1.
Junto pasal 48 ayat 1 yang hukuman maksimumnya 8 tahun dan denda 2 miliar.
Karena di situ saudara Ade Armando melakukan, kan dia bilang katanya belum, bukan dia yang buat.
Tapi itu kan nanti yang dibuktikan di pengadilan.
Tapi intinya siapa pun yang merubah ya itu kemudian mengupload atau mentransmisikan tanpa izin ya.
Bisa kena masuk unsur pasal tersebut.